Sebagian besar penduduk Indonesia bermata pencaharian di bidang pertanian.
Para petani yang sedang mencari modal kini dibantu teknologi dalam bentuk big data.
Dan informasinya sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa bahwa tayangan-tayangan kami bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Dalam bidang pertanian, urusan modal kerap menjadi masalah saat akan memulai musim tanam.
Namun, hal seperti itu tidak dialami lagi oleh Nisu.
Petani asal Desa Takelan, Situbondo, Jawa Timur ini tidak lagi sulit mendapatkan modal untuk menanam komoditas pertanian di lahannya.
Ia menggunakan Hara, sebuah aplikasi yang menghubungkan petani dan pemberi modal termasuk pupuk dan bibit.
Sawah itu diukur sama Bunun, terus katanya ada hara, ada bantuan dari hara.
Terus saya tunggu, ya begitu bagus.
Dari Bunun itu langsung mendaftar Bunun.
Bondon langsung daftar, saya juga daftar.
Akhirnya dapat kartu tadi.
Kartu tani itu mudah bagi saya, juga bagi petani-petani yang lain.
Selain dari dapat.
Pinjaman, dapat potongan pupuk atau obat-obatan dari Hara.
Hara menugaskan agen lapangan untuk mengumpulkan data para petani seperti mengukur luas lahan.
Salah satu agen lapangan, Sofiah Nun, sudah mengumpulkan data 237 petani di Desa Takelan, Situbondo.
Saya itu langsung terjun ke petani, ke rumah-rumah.
Bahkan mungkin ada yang langsung ketemu di tengah sawah.
Saya mau minta fotokopi KTP sama fotokopi KK.
Dari situ saya bisa langsung masukkan nama mereka, kayak nama, terus KTP-nya, nomor HP, karena nomor HP harus ada.
Setelah masuk ke aplikasi Hara, selesai baru saya bisa melaksanakan yang namanya tending.
Misalnya seperti petani namanya Pak Sahrawi, langsung saya turun.
Itu mengukur lahannya Pak Sahrawi.
Dengan Big Data, Hara mempertemukan petani dan pemberi modal pinjaman, salah satunya bank.
Jadi memudahkan stakeholder lain tuh untuk bisa ngecek sebenarnya lahan petaninya tuh ada di mana.
Nah, ini kan bisa langsung kelihatan nih poligonnya.
Kalau dulu-dulu kan kita susah ya nanya sama petani lahannya berapa.
Karena ukurannya di Indonesia ini beda-beda.
Ada yang pakai ubin, pakai tombak, pakai meter gitu.
Jadi agak susah gitu kita tahu gitu. Ini sebenarnya berapa hektar.
Kalau sekarang kan jadi ukurannya jadi sama.
Dan ini memudahkan untuk pihak misalnya bank atau asuransi.
Untuk bisa memberikan pinjaman kredit.
Data yang dikumpulkan Hara digunakan untuk mempermudah pemberi modal dalam memverifikasi para petani.
Sehingga tidak membutuhkan waktu yang lama untuk mengucurkan modal bagi petani.
Kami ketemu Hara dan melihat aplikasi yang ditawarkan.
Ternyata isinya itu data-data yang ada di dalam HARA itu cukup membantu bagi kami.
Di dalam mempercepat proses pemberian kredit kepada para petani.